Satuan Reserse Narkoba Polresta Depok membekuk 4 orang pelaku bandar narkoba jenis ganja di Karadenan Cibinong.
Dari tangan para pelaku, polisi mendapati 3 dus ganja yang totalnya mencapai 90 kg.
Inilah suasana penggerebekan bandar narkoba jenis ganja yang dilakukan di sebuah kontrakan di wilayah Kampung Pisang, Karadenan, Cibinong.
Orang diamankan dalam penggerbekan ini.
Keempatnya diduga sebagai pengedar narkoba jenis ganja dan sabu.
Polisi juga melakukan penggeledahan di rumah tersebut dan mendapati 3 dus ganja yang disimpan di dalam styrofoam.
Dari dalam tiga dus styrofoam tersebut, barang bukti ganja sudah dikemas menjadi paket besar.
Jumlahnya bahkan mencapai 90 kg yang diduga sudah siap diedarkan. Keempat
Pelaku beserta barang bukti kemudian dibawa ke Polresta Depok.
Kapolresta Depok Kombes Didik Sugiyarta mengatakan penangkapan
Ini berdasarkan pengembangan dari pelaku yang sebelumnya sudah ditangkap.
Kita amankan 4 orang dan kita juga temukan sejumlah barang yang diduga ganja.
Ada 3 dus yang kita amankan.
Keempat orang dan barang bukti saat ini kita bawa ke Sat Narkoba untuk kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Kini keempat pelaku pun menjalani pemeriksaan di unit Res Narkoba.
Polresta Depok.
Fami Febrian, Depok.